Jenazah Zaki Fauzan, 17 tahun, dimakamkan di tanah kelahirannya di Desa Kalosi, Kecamatan.
Ala, Kabupaten Enrekang, Sulawesi Selatan pada Rabu 14 September lalu. Kedatangan jenazah penghafal
Juz Al-Quran ini disambut isak tangis ratusan pelayat. Kasus kematian santri di Insan Cendekia
Mandiri Boarding School dinilai keluarga sangat janggal. Awalnya, sang ibu Siti Hamid mendapat
Informasi anaknya jatuh dari lantai 3 gedung dan mengalami pendarahan di otak. Namun saat keluarga
Melihat jenazah, ada tanda-tanda kekerasan di beberapa bagian tubuh, terutama kepala korban.
Setelah didesak, pihak sekolah pun mengatakan Fauzan tewas setelah berkelahi satu lawan satu.
Dengan teman sesama santri. Keluarga menduga korban tewas dikeroyok oleh beberapa orang. Kasus ini pun
Telah dilaporkan oleh pihak keluarga ke Polres Sidoarjo. Setelah melihat, perasaan saya sangat
Sedih sekali melihat keadaan kondisi anak saya, karena saya setelah saya.
Lihat langsung, ternyata di kepalanya ada jahitan mulai dari sini. Menurut informasi pihak.
Sekolah jatuh dari lantai 3. Feeling saya tidak mungkin anak saya jatuh tanpa cedera sedikit pun.
Pada tubuh-tubuh badan-badan yang lain. Setelah saya melihat keadaan kepala, saya tidak.
Percaya bilang anak saya jatuh. Pihak keluarga berharap keadilan dan meminta polisi mengusut tuntas kasus.
Kematian korban yang dinilai penuh kejanggalan. Asrul Nawir, Enrekang, Sulawesi Selatan.